Pak, satu, Pak.
Anak perempuan teh memang ribet, Kang Akum.
Anak laki-laki juga ribet, Ce.
Ya gitu, pokoknya kalau perempuan itu lebih ribet.
Ini mie-nya ya, Kang Aceng.
Makasih ya, Cuk.
Nah, musuhnya dateng mah.
Boleh tolong bikinin mie rebus?
Ini saya belanja tuh tiap hari loh.
Dan ada bosennya.
Ini teh kalian ngobrol di sini tuh nggak ada capeknya ya?
Habis ini booking tempat buat Debbie ulang tahun.
Perasaan baru berapa bulan yang lalu Debbie ulang tahunnya.
si dadang nggak tahu atau gimana kali ya
Yang namanya ulang tahun itu merayakan hari kelahiran.
Cuma setahun sekali.
Makanya kalau punya anak tuh diajarin, Dadang.
hitungan bulan cuma ada dua belas
Oh gitu.
Jadi teh begini.
Namanya kalau ngadain acara itu di restoran yang mahal.
Itu nggak bisa kalau nggak ngebooking dari jauh-jauh hari.
Ya kalau si Edward anaknya si Aceh mah enak.
Adain aja acaranya di warung Imas ya.
Dia juga pasti udah suka.
Ya, ya kan, Ceng?
Kang Dadang, memangnya nanti ulang tahun Jennifer.
Kang Dadang mau ngasih uang berapa?
Nah, itu tuh, Ce.
Saya teh masih bingung mau ngasih berapa atau ngasih apa.
Kalau mau cuma kasih 5.000 ya nggak apa-apa.
Gak usah malu.
Tinggal tulis aja di amplopnya dari hamba Allah.
Nggak ada yang tahu.
Ini pasti pengalaman pribadi.
Amit-amit, Dang, amit-amit, nggak pernah saya begitu.
Lah itu kok kepikiran ngomong seperti itu?
Jadi begini ya.
Saya teh sebetulnya mau ngasih ATM aja buat si Jennifer.
Biar dia nanti ngambil aja terserah dia.
Bapaknya itu teh si Idoi bingung kalau ngeliat ATM tuh bagaimana gitu.
Apalagi anaknya.
Tapi begini aja lah ya.
Maksudnya nggak usah digembar-gemborin gitu.
Nggak usah dipamerin juga ya.
Pokoknya nanti kalau ada amplop juga nggak usah.
Pakai tulisan nama.
Kalau kelihatan nanti ada amplop yang isinya banyak.
Kalian juga udah tahu dong pasti yang ngasih siapa.
Lihat nggak, Cek?
Oh, lihat kan?
Orang kalian berdua saingan.
Saya nggak pernah merasa bersaing sama dia, Kum.
Itulah makanya susahnya kalau orang kaya semacam saya.
Banyak uangnya, pasti banyak yang sirik.
Banyak yang iri.
saya nggak pernah dengki sama dia
Gak pernah iri sama dia.
Kang Aceh teh gak pernah iri sama orang lain, Kang.
Ceu Imas aja tahu.
Eh, Kang Idoi ke mana ya?
Dari tadi kok nggak kelihatan?
Ya, biasa siang.
Anak perempuan teh memang ribet, Kang Akum.
Anak laki-laki juga ribet, Ce.
Pokoknya kalau perempuan itu lebih ribet.
Ini mie-nya ya, Kang Aceng.
undangannya si febri
Makasih, Kang.
Itu ada di dalam.
Satu aja atuh buat cucu makan.
Saya tuh nyetaknya banyak atuh, cu.
Jadi kalau nggak habis bisa mubazir.
Kok di undangannya nggak ada namanya?
Buat Aceng dan keluarga gitu.
Ya diisi sendiri-sendiri aja tuh, Ceng.
Kamu teh sudah pikirin belum?
Nanti makanannya bagaimana?
Masak sendiri atau pesan catering?
Belum kepikir atuh kum.
Aduh, ampun Idoy.
Undangannya udah disebar.
Tapi makanannya belum dipikirin.
Aduh ampun, kamu keterlaluan bener.
Terus tamunya mau dikasih makan apa?
Terus gimana ini, Ceng? Kum?
ya enaknya makan daging
Daging.
Sudah.
masak sendiri saja
masak sendiri saja
Ya udah, gampang lah beres.
Ntar kita bantuin.
Ah, doi, doi, doi.
Ajak si Idan.
Idan tuh paling pinter bikin sambel.
Kamu sudah ngerasain sambal buatan saya belum?
Iya, kamu juga pinter.
Enak bikin sambalnya.
Yuk, Ceng, yuk, Kum.
Emangnya Febri belum pulang, Kum?
Kalau udah pulang nggak akan ditungguin, Idoi.
Ngerjain tugas sekolah katanya.
Kum, tadi saya lihat Febri sama temennya makan fried chicken di Cihideng.
Temennya cowok atau cewek?
Eh, baru juga duduk, Ceng.
Sama si Akum ya.
Kum, total ya.
Pengertian. Tapi ini teh martabak.
Kamu. Neng. Kamu teh ngerjain tugas apa?
Tugas lu dibanding.
Semua yang kita lihat waktu di Bandung.
Tadi teh Bapak ketemu sama guru kamu.
Wali kelas kamu.
Katanya tidak ada tugas.
Bapak nggak percaya sama Febri?
Emangnya Febri apaan? Dimata-matain sama bapak.
Bukan begitu, Neng.
Bapak nggak mata-matain kamu, Neng.
Bapak itu cuma kebetulan lewat.
Febri sebel sama Bapak.
Mendingan Febri sama ibu.
Ibu gak pernah usil sama Febri.
Ibu nggak pernah mata-matain Febri.
Ibu selalu ngasih kebebasan.
Mau ke mana, Kang Idoi?
Ini saya mau nyebar-nyebar undangan atuh, Kos.
Oh yaudah Kang, ayo saya antar.
Boleh? Boleh, boleh, ayo. Kos, punten atuh Kos. Boleh pegang.
Iya, sama-sama. Yuk, berangkat.